Steven, Aldi. Anthony, Anthony, Anthony. Langsung aja, Ken. Kita
Harus berpacu dengan waktu. Saya kemarin kedatangan pasien koma dari rumah.
Sakit, ya. Dia itu laki-laki muda, tabrakan motor. Identitasnya itu nggak jelas. Saya ingin kamu yang merawat dia. Dia tinggal
Di kamar yang paling ujung. Pantau terus ya keadaan dia. Cek setiap saat. Karena dia tuh bisa sadar kapan saja. Senja kini.

Ini pasti Antoni. Hanya itulah yang aku punya.

Seperti kamu suka mempermainkan anak-anak seumuran kamu? Hah? Candy gak bercanda, Eyang. Antoni.
Emang udah ditemuin dan dia masih hidup. Sekarang dia lagi dirawat di klinik.
Asri. Dia bawa mawar ini waktu dia ditemuin. Perpisahan bukanlah duka, meski harus menyisakan luka. Anthony. Anthony, kamu masih hidup.
Alva padahal sudah bilang sama Eyang, dia merasa kalau kamu masih ada. Eyang memang terlalu keras kepala. Tidak mau percaya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Segera menengok kamu di rumah sakit. Eyang takut sekali. Eyang takut Eyang akan sedih dan kecewa seperti dulu. Anthony, kehilangan kamu satu kali saja.
Sudah bikin Eyang mau mati rasanya. Kalau sampai Candy salah bawa berita, Eyang betul-betul mau mati.

Ton, lo harus buruan sadar, Ton.
Karena gue pengen ngeliatin semua penemuan-penemuan gue, Ton.
Gue yakin, Ton, berhasil. Nggak kayak dulu.
Ya gue akuin lah, Ton, dulu tuh suka gatot-gatot dikit lah.
Cuman sekarang be.
Lo lihat, Ton, keren banget ya.
Lu kayaknya dari dulu tuh gak seneng banget sih dia sama gue.
Gue tau di otak lu tuh gak sejenius gue.
Dan lu sirik kan sama gue?
Iya kan, eh? Siapa yang sirik lu?
Udah malam nih. Si Candy mana sih?
Mungkin dia nunggu di luar kali, di.
Dia mungkin malu kali ngeliat kita pelukan terus sama Antoni.
Mendingan sekarang kita makan malam aja bareng Candy, kan?
Katanya Eyang juga mau ke sini kan?
Iya nih, gue juga udah lapar banget nih.
Makan gue jadi bertambah di.
Antoni udah ketemu.
Alva di Kalimantan baik-baik aja.
Udah, yaudah yuk makan yuk.
Antoni.
Eh.
Eyang.
karena kau ga daerah
Akan jagain.
Kok kamu di sini sih?
Kangen sih, Di.
Tapi kan aku nggak enak, kalian berdua juga lagi jenguk Antoni kan?
Lagi pula sekarang Eyang Ria juga udah di dalam.
Mungkin Eyang Ria juga lagi pingin berduaan dulu sama Antoni.
Ken, aku udah lapar banget nih. Kita cari makan yuk. Yuk.
Kamu cepet sadar ya.
Aku yakin kok, bentar lagi kamu bakal cepet sadar.
Saya tidak menyangka kalau Prita jatuh cinta kepada pasien itu.
Setiap hari dia meluangkan waktunya untuk merawat pemuda itu.
Rupanya kebiasaan Prita mengajak ngobrol pemuda itu mulai ada hasilnya.
Tapi bagaimana kalau pemuda itu tidak peduli sama Prita?
Dan bagaimana kalau Prita sampai patah hati?
Aku tidak bisa bayangkan kalau putri tunggalku patah hati kepada pemuda yang aku.
Tolong, aku terpaksa harus pamrih.
Aku terpaksa harus memperhitungkan kepada pemuda itu supaya dia tidak menolak cinta Prita.
Ini Dek, krimnya. Kamu tahu cara pakainya kan?